Sedikitnya 28 kendaraan diminta balik arah di pos penyekatan Sumber Arta Kalimalang, Jakarta Timur sejak larangan mudik diberlakukan.
Kendaraan yang diminta balik arah tidak dapat menunjukkan syarat perjalanan mendesak.
Kendaraan tersebut terbagi menjadi 17 kendaraan pada Kamis 6 Mei dan 11 kendaraan pada Jumat 7 Mei hingga pukul 9 pagi.
Umumnya pemudik yang mencoba menerobos titik penyekatan melakukan perjalanan pada dini hari guna mengelabui petugas.
Mekanisme pengecekan dengan melihat plat kendaraan, kapasitas penumpang, serta barang bawaan yang banyak bagi kendaraan roda 2. Jadi untuk membedakan
Kan ketahuan Mas, yang mudik sekali mudik pertama, yang mudik itu kebanyakan kan penumpangnya penuh, bawaannya juga penuh. Nah, penumpangnya penuh, bawaannya penuh, dan rata-rata kebanyakan itu platnya plat daerah ya.
Kayak kemarin itu malam pertama pospam, dari 00 kita melaksanakan pospam.
Di sini kita langsung melaksanakan checkpoint dari jam 00 sampai jam 2.
Itu udah kurang lebih sekitar ada 15 roda 4 yang kita balik arahkan.